Denpasar bersama Inafis Polresta Denpasar melakukan olah tempat kejadian perkara kedua.
Di lokasi kebakaran di Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai, Bali.
Olah TKP di Terminal Keberangkatan Domestik Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai ini.
Berlangsung selama sekitar 3 jam.
Olah TKP yang dilakukan sejak Sabtu pagi hingga siang difokuskan pada area ruang panel saluran pendingin di sekitar ATM Center.
Petugas juga melakukan pengecekan pada sistem elektrikal dan mekanikal yang ada di area terdampak kebakaran.
Rencananya petugas akan melaksanakan olah TKP lanjutan serta akan meminta keterangan resmi kepada pihak Angkasa Pura I.
Terkait kondisi dan perawatan, terutama di lokasi yang diduga menjadi sumber kebakaran.
Hingga Sabtu siang, aktivitas pelayanan bagi para penumpang penerbangan domestik di Bandara Ngurah Rai terus berangsur normal.
Namun sebagian calon penumpang masih tampak kebingungan.
Karena tidak mendapat informasi pasti dari maskapai mengenai perubahan lokasi check-in.
Jadi tadi Puslabfor sudah menyelesaikan proses investigasi atau olah TKP hingga pukul 12.30 WITA.
Proses olah TKP tadi fokus pada area ruang panel AHU atau control panel dan juga mengenai sistem elektrikal dan mechanical yang ada di area terdampak kebakaran insiden kebakaran kemarin sore.
Nah, hari ini masih belum final.
Nanti Puslabfor akan memanggil kita.
Untuk melakukan proses pengecekan secara SOP, kemudian juga melakukan wawancara kepada AP1 mengenai pola pemeliharaan, kemudian juga pola perawatannya.
Sehingga belum bisa dipastikan apakah penyebab ini akibat dari sistem AHU atau korsleting atau.
Sementara itu, hingga Sabtu pagi, aktivitas pelayanan penumpang di Terminal Domestik Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali sudah berjalan pada Sabtu pagi setelah sehari sebelumnya terbakar.
Meski demikian, baru 22 dari 62 konter check-in yang beroperasi.
Sejumlah calon penumpang sudah mulai ramai mendatangi terminal keberangkatan domestik Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali.
Sehari sebelumnya terjadi kebakaran di terminal keberangkatan domestik Bandara Internasional.
Para calon penumpang diarahkan hanya melalui satu pintu, yakni bagian timur areal terminal keberangkatan.
Sedangkan 3 pintu lainnya masih ditutup.